Ke mana ya, Di?
Lele Pak Haji, biasanya Neng Alia mainnya ke mana tuh?
Udah, kita cari lagi aja.
Be, ntar buka pakai apaan?
Ladin, beli aja di warteg.
Bukan pusing, Pak Haji, mumet.
Ini udah sore, Pak Haji.
Sore dari mana?
Nanti ditanyain mulu amaknya.
Dik, cucu gue yang main di mari ke mana?
Mana gue tahu. Udah pergi.
Kamu kenapa?
Anak gue ganteng ya?
Iya, Det. Pinter juga lu nyari bini.
Iya, untung aja anak lu mirip emaknya, bukan bapaknya.
Siapa yang nganu-nganuin lo? Kasih tahu gua biar gua gibeng kalian. Nih.
Cuman pusing aja mikirin ujian.
Lu sabar aja ya, belajar lagi yang rajin.
Dulu, gua duduk dulu.
Tadi ada penumpang cewek, Bang. Terus mau naik ke Mas Pur.
Malah gak jadi, Bang.
Biasanya Neng Alia.
Mainnya ke mana tuh?
Udah kita cari lagi aja.
Be, ntar buka pakai apaan?
Beli aja di warteg.
Ndin dadarin telur aja ya.
Cabenya yang banyak kan ya?
Beliin telur gitu dah.
Lu gimana sih?
Din, lu gimana sih?
Jadi orang tua.
Kagak perhatian amat.
Udah kok, gak apa-apa.
Sini Bobby beliin telurnya.
Gua tahu, Pur.
Emang lo belum punya bini.
Eh, diam lu.
Gue tahu emang lo masih bujang.
Hidup lo yang bener.
Biasanya gue juga nyuci, Jak.
Lah kalau lu nyuci sore.
Laundry aja, Mas Pur.
Kan ada tuh laundry kiloan.
Sehari kelar.
Nggak tahu, Bang.
Ayo.
Sekali lagi yuk, guys.
Aduh, kalah lagi.
Alia udah pulang.
Oh, ketemu engkong.
Di jalan ketemu?
Main lagi yuk, guys.
Ke mana tuh anak?
Saya juga nggak tahu.
Lu kan enak naik sepeda.
Elo, elo, Pak Haji, naik sepeda juga sama pegel, lebih haus kalau ngegoes.
Assalamualaikum. Ngapa, Yoy? Oh, udah pulang? Ya udah kalau gitu. Iya. Kenapa, Ji?
Maaf nih, cucu gue udah pulang. Lo, nggak apa-apa tuh Ji, yang penting.
Sudah pulang. Ya, ayo. Let's go. Namanya juga hari pertama, Bob.
Emang kenapa? Ya di mana-mana namanya hari pertama itu bikin stres, soalnya paling susah.
Kenapa? Aku pusing. Ya udah, nggak apa-apa. Kan masih ada hari besok. Justru itu.
Kenapa? Justru karena masih ada besok, makanya aku jadi makin pusing.
Udah pulang? Udah. Dari tadi? Barusan. Ulu.
Neng Alia teh main dari mana atuh, dari
Tadi dicariin sama.
Ah. Habis itu kita pulang main di rumah. Ya udah, Bagas pulang juga ya.